Saya akan selalu ada buat Nonlila. Jadi kamu ngelakuin ini semua buat aku? Iya, Non. Ayo, Non, kita berangkat. Mobil siapa sih ini? Kok parkirnya ngalangin kayak gini? Ini mobil saya, Mas. Kebetulan saya mau
Nonila udah mau berangkat kok. Saya mau antar Nonila. Oh, kamu datang sini mau jemput Lila?
Sita sampai jam segini belum pulang.
Loh, dia itu ke mana?
Aku juga nggak tahu, Ndre.
Kita semua udah nyari-nyari dari tadi.
Loh, aku nggak ngerti sama kamu deh.
Sebenarnya ini gimana sih?
Kamu seharusnya kan jaga dia.
Ini udah malam banget.
Tadi aku cuma pergi sebentar.
Aku ke warung.
pas aku pergi
balik yaudah kak
Balik dia udah Kamu bilang sebentar.
Sebentar, ini udah malam banget.
siapa yang mau tahu
Sekarang aku harus cari di mana Sita?
Berat banget sih.
Udah gede dah kayak ini.
Anak siapa sih?
Siapa sih? Anak siapa sih?
Tolong bukain pintu dong.
Udah dibukain pintunya.
Selamat ya, Non.
Paling enggak, sekarang Non mendapatkan apa yang Non inginkan.
Kalau Nonila bahagia, terutama kebahagiaan Lara, Non.
Beli sepatu. Kamu beli sepatu sampai malam kayak
Semua orang tuh nyariin kamu, Sita.
Mama, papa semua nyariin kamu.
Kamu tahu kan keluarga kita itu lagi gimana?
Keluarga kita itu lagi susah tahu.
Dan kamu dapat uang dari mana lagi?
Sita beli sepatu tuh bukan buat Sita.
Tapi buat Papa.
Maaf ya kalau sepatunya tuh cuma sepatu bekas.
Tapi kalau seandainya Papa nggak suka juga nggak apa-apa kok. Papa pun juga.
Apa-apa. Sita, Sita.
Biar kaki papa nggak lecet pakai sepatu bolong.
Semangat ya, Pa.
Papa marah sama kamu.
Dia khawatir sekali.
Sita maafin Papa ya, sayang.
Papa tadi cuma.

Papa kan nggak tahu.
Sayang, dengerin Papa.
Papa itu banyak pikiran.
Papa cari kerja buat kamu.
Sampai sekarang belum dapat-dapat, sayang.
Terus tiba-tiba kamu hilang gitu aja, Papa.
Tapi salahnya Papa tadi malah.
Papa melampiaskan semuanya sama kamu.
Padahal kamunya nggak salah.
Sita sedih kalau ngeliat Papa nangis.
ya sita juga sedih kalau melihat papa nangis
Dong, jangan nangis.
Mau maafin Papa?
Dengan satu syarat.
Dengan satu syarat.
Papa harus semangat ya.
Meskipun Papa belum dapat kerjaan dari Allah.
Tapi kan sepatu yang Papa pakai untuk cari kerja itu kan dari
Kita.
Papa kan baca.
Tuh, biar kaki papa nggak lecet pakai sepatu polong.
Semangat ya, Papa.
Papa janji sama kamu besok, Papa akan semangat ya.
Papa akan berusaha untuk bahagiain kamu, Mama, dan juga nenek.
Wah, Papa pakai sepatu yang dari Sita ya?
Sekarang semangat nih, Papa mau cari kerja buat Sita.
Karena kan sepatu dari Sita kan penuh doa-doa dari Sita.
Supaya Papa dapat kerja.
Terus kalau udah papa dapat kerja,
Nanti Papa kasih yang terbaik buat Sita ya.
Tapi yang penting itu terbaik itu bukan buat Sita aja.
Tapi buat Mama, buat Papa, buat Oma dan Om Mirza.
Dan yang penting, Papa itu.

Pokoknya gue nggak boleh menyerah.
Selama bendera kuning belum berkibar.
Gue akan memperjuangkan cinta gue buat Nonila.
Mas Satria nggak bisa gitu aja dong dapetin Nonila.
Apalagi setelah kemarin dia sempat nyanyiin Nonila.
Pokoknya orang yang pantas untuk dapetin Nonila itu cuma Gustaf.
Dan gue yakin.
Dan perjuangan gue pasti akan terbalas dengan jawaban iya dari Nonila.
Nonila pasti lebih milih gue dibanding Mas Satria.
Kamu udah sembuh, Gustaf?
Udah dong, Non. Saya nggak apa-apa kok. Saya udah sehatan. Beneran.
Terus ini mobil siapa?
Nonila nggak perlu tahu ini mobil siapa.
Tapi yang jelas mulai sekarang saya akan antar jemput Nonila.
Jadi Nonila nggak perlu capek-capek lagi nyetir.
Terus nggak perlu buang-buang duit untuk beli bensin.
Lagian kan kemarin saya sempat bilang kalau Nonila itu pembohong.
Dan walaupun Nonila sama Mas Satria udah tunangan.
Tangan.
Saya akan selalu ada buat Nonlila.
Jadi kamu ngelakuin ini semua buat aku?
Mobil siapa sih ini?
Ini mobil saya, Mas. Kebetulan saya sama Nonila udah mau berangkat kok.
Kamu datang sini mau jemput Lila?
Kamu mau pergi sama Gustaf?
Lagian juga punya tunangan nggak pernah diantar, nggak pernah dijemput, nggak pernah nanyain apa-apa juga ya.
Jadi boleh dong.
Ya ampun, La.
Aku nggak tahu kalau kamu manja seperti ini.
Soalnya selama ini kan kamu mandiri banget.
Yang jelas lah, kapan pun kamu mau minta anterin aku akan anterin kamu dengan senang hati kapan pun itu.
Saya juga, Non.
Pagi, siang, sore, bahkan sampai subuh, saya akan selalu standby buat Nonila.
Ya istilahnya kalau Nonila mau dianterin ke neraka juga saya rela, Non. Saya akan anterin, beneran, Non.
Kamu bener mau ngelakuin itu buat aku, Sat?
Ya bener dong, La. Selama ini kan aku nggak pernah tahu karena kamu nggak pernah bilang sama aku.
Padahal saya udah bela-belain nyewa mobil tetangga.
Sampai ngurangin jatah makan saya lagi.
Tapi Nonila malah pergi sama Mas Satria.
Aku benar-benar udah bersikap jahat sama kamu.
Udah gak adil sama kamu.
Tapi ini semua demi kebaikan Lara, Gustaf.
Dan aku yakin kamu pasti akan ngerti.
Ya udah gimana? Aku anterin kamu ya.
Aku
Tapi ternyata enggak.
Om Gustaf cuma bertepuk sebelah tangan.
Padahal Om Gustaf udah ngelakuin apa aja.
Supaya Ibu Lara tuh senang.
Supaya Ibu Lara bahagia.
Tapi tetap aja Ibu Lara lebih memilih ayah Satria.
Om Gustaf sedih banget, Lara.
Udah gak ada yang sayang sama Om Gustaf.
Bahkan Lara aja udah gak sayang lagi sama gue.
Kenapa sih dunia ini nggak adil?
Apa gue nggak berhak mendapatkan kebahagiaan?
Gue udah gak ada gunanya lagi.
Mendingan gue pergi.
Lara ngapain bawa mainan semua ini ke sini?
Ini buat Om Gustaf.
Dan nggak sedih lagi.
Lara jadi sedih.
Nangis.

Nangis kok.

soalnya kan sekarang
Masih punya Lara.